Polisi mengonfirmasi terjadinya kasus bunuh diri yang disiarkan secara langsung di media sosial.
Peristiwa itu terjadi di Jakarta Selatan pada Jumat pagi.
Jasad almarhum ditemukan beberapa jam setelah kejadian, polisi masih menyelidiki latar belakang kasus ini.
Sebelum kejadian itu memang ada cekcok dan sempat didamaikan di tempat RT di malam harinya.
Sehingga antara kedua pasangan ini, suami dan istri ini sudah rujuk kembali.
Nah, ini yang coba kita dalamin, apakah melalui handphone korban sendiri.
Mencoba mempraktekkan itu ataupun melalui akses orang lain.
Nah, ini yang kita lihat. Kalau handphone korban sendiri, dia mencoba memviralkan.
Korban itu memviralkan dirinya sendiri pada saat prosesi penggantungan diri itu, kita akan buktikan dengan.
Kasus ini memberi pelajaran kepada kita agar selalu waspada, saling peduli pada orang di sekitar kita dan bijak di media sosial.
Ya, bagi Anda yang telah melihat video tersebut, sebaiknya tidak membagi video atau tautannya ke media sosial atau orang di sekitar Anda.
Kementerian Komunikasi dan Informasi melalui Direktur Jenderal Aplikasi dan Informatika Samuel Abrijani.
Pangerapan mengimbau bagi siapa pun agar tidak menyebarkan video atau tautannya ke media sosial atau orang di sekitar Anda.
Dirilis detik.com, Samuel menyatakan bahwa menyebarkan berarti melanggar nilai kemanusiaan dan juga dapat dikenakan UU ITE pasal.
Kenangan saat tampil mewakili tim Taekwondo Indonesia pada pesta olahraga terbesar dunia tersebut pun
Masih tertanam di benak Dirk Richard yang kini sudah berusia 51 tahun.
Latihannya bisa 4 kali sehari sampai malam.
Jadi cuma kayak bangun tidur, latihan, bangun tidur, latihan gitu aja.
Dan kita mulai dari latihan fisik, latihan speed, semua di sana.
Jadi memang itu intensif sekali latihannya.
Sangat kelihatan kita punya inilah.
Itu yang saya rasakan banget itunya, level of apa nih, competitiveness-nya antara atlet itu.
Baik sama kelas maupun beda kelas itu sangat tinggi.
Jadi kita benar-benar terpacu untuk melakukan yang terbaik saat itu.
Mengirim 5 atlet, Dirk Richard, Yevi Triaji, Rahmi Kurnia, Susilowati, dan Xiaolong.
Tim Taekwondo Indonesia mampu meraih 3 medali perak dan 1 medali perunggu.
Namun, prestasi tim taekwondo Indonesia.
Tertutup bayang-bayang prestasi tim bulu tangkis Indonesia.
Yang untuk pertama kali berhasil menyumbangkan medali emas bagi tim Merah Putih.
Sosok dibalik kesuksesan tim taekwondo Indonesia pada Olimpiade Barcelona.
Adalah sang pelatih kepala Alex Haryanto.
Meski harus berlatih dengan fasilitas seadanya di kawasan puncak.
Metode latihan Alex yang keras yang kerap diwarnai hukuman fisik.
Membuat atlet taekwondo Indonesia memiliki mental bertanding yang kuat.
Kita dipinjemin.
Petak tanah, jadi masih tanah merah itu.
Terus kita semen, kita pasang kayu pemancangnya.